Kenapa ini semua bisa terjadi di keluarga aku, ya Allah?
Kalian semua lihat ini.
Memang kedengarannya terlalu ambisius.
Tapi begitu rencana ini berhasil,
Kompetitor-kompetitor kita akan terlibas habis.
Kalian semua harus yakin itu.
cepetan dulu bawanya
Puluh.
Ya kalau misalnya.
Kita gak akan pernah bisa.
Kau nyari apa, Dek?
Udah fokus aja sama jalanan.
Biar ini urusan.
Bangun, bangun. Bangun. Berani kalian lawan cewek ya. Kau berani lawan aku sini?
Ketek kuena.
Kau satu lagi.
Cepat kau maju.
Enak rasa kawan ketek kau ya.
Berani kalian ya lawan cewek ya.
Oh, selesai, Mas. Kalian berdua tuh udah bikin kita berdua tuh susah, tau gak sih? Mas, aku juga usaha loh, Mas.
Berani kau sama bidadariku.
Lo tenang aja.
Selagi ada abang di samping kau, kau aman.
Apaan sih lo?
Itu Karin ada?
Apaan sih pacaran pinggir kali?
Katro tau gak?
Ya terserah mereka lah, namanya juga orang pacaran.
Mau di pinggir kali kek.
Di atas bawah kolong jembatan kek.
Jadi gimana? Mau kita samperin nggak?
Lain kali itu hati-hati.
Kok nggak aktif juga sih?
Ini Wulan kenapa sih?
Apa HP-nya rusak ya?
Hujan deras nih.
Semoga Wulan gak apa-apa ya.
Apa aku masih diterima pulang ke rumah ini?
Apa jangan-jangan Wulan udah cerita semua sama Mas Andika?
Mukanya pucat banget, Ibu sakit.
Wulan udah pulang belum?
Nonwulan belum pulang, Bu.
Tadi kan dia ngejar taksi ibu.
Jadi Wulan dari tadi belum pulang.
Wulan, kamu ada di mana sih?
Ibu mau minum?
Nggak usah, Bi. Makasih ya.
Aku

mungkin covid sembilan belas g

Wulan di mana ya?
Kenapa ini semua bisa terjadi di keluarga aku, ya Allah?
Kenapa? Kenapa? Dan ini yang saya mau. Kalian semua lihat ini.
Memang kedengarannya terlalu ambisius. Tapi begitu rencana ini berhasil, kompetitor-kompetitor
Kita akan terlibas habis. Kalian semua harus yakin itu. Papa harus tahu. Papa harus tahu soal ini.
Papa harus tahu.
Tentang mama yang sebenarnya.
Eh sayang, Wulan. Apa jadinya kalau papa ngedenger soal ini? Ya Wulan, ada apa? Ada masalah? Wulan.
Gue aja sehancur ini, apalagi papa. Enggak.
Lihat papa hancur. Papa udah pernah kehilangan mama. Dan gue gak mau lihat papa kehilangan lagi.
Wulan, kok kamu malah diam? Ini Papa lagi di tengah meeting. Ada masalah? Ada yang gangguin kamu? Apa
Devon bentak-bentak kamu? Apa perlu Papa suruh Kak Rahman untuk datang ke Jakarta untuk bantuin kamu?
Aku cuma mau ngecek aja keadaan papa.
Ya udah dulu ya, Pa. Assalamualaikum.
Bagaimana?

Sekarang.

Kalau harus ketemu sama mama.
Tapi gue harus ke mana?
Ya Allah, Wulan ada di mana ya?
Aku telepon siapa ya?
Apa aku telepon Yasmin aja ya?
Yasmin, ini Tante Tiana, mamanya Wulan.
Oh iya Tante, kenapa emangnya?
Yasmin, apa Wulan ada di rumah kamu sekarang?